Basuki Cahayapurnama atau Ahok resmi menjadi tersangka kasus penodaan agama.
Kasus hukum ini dinilai bisa memengaruhi dukungan politik partai pengusung yang disinyalir mulai berpikir ulang.
Resmi ditetapkan sebagai tersangka calon gubernur DKI Jakarta petahana.
Basuki Cahayapurnama mengaku ikhlas dan memastikan tetap akan maju pada pemilihan gubernur.
Meski ada suara-suara yang menuntut dirinya mundur dari pencalonan.
Ahok tetap optimistis bisa menang pilkada dengan satu putaran.

Setelah melalui gelar perkara yang dilakukan terbuka terbatas.
Rabu ini Bareskrim Polri meningkatkan perkara dugaan penodaan agama ke tahap penyidikan.
Yang mengubah status Ahok dari terlapor menjadi tersangka.
Yang menyatakan perkara ini harus diselesaikan di peradilan yang terbuka.
Konsekuensinya, proses penyelidikan ini.
Akan ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Dengan menetapkan Saudara Insinyur Basuki Cahayapurnama MM alias Ahok sebagai tersangka.
Dan melakukan tindakan pencegahan untuk tidak meninggalkan wilayah Republik Indonesia.
Kasus hukum yang menjerat Ahok juga membawa implikasi politik bagi partai pendukungnya.
Sejak kasus ini bergulir, isu parpol pengusung Ahok akan menarik dukungan mulai berhembus.
Pdi Perjuangan menegaskan akan tetap mendukung Ahok meski ia berstatus tersangka.
Kami tidak akan mundur satu senti pun, walaupun Pak Basuki Tjahaja Purnama ini ditetapkan menjadi tersangka.
Semuanya sudah transparan ya, walaupun kita paham kasus ini syarat dengan tekanan publik.
Saya kira Pak Basuki Cahayapurnama juga sudah legowo dan ini juga pembelajaran yang penting bagi beliau.
Bahwa bicara itu, mulut itu juga harus terkontrol dalam bicara.
Penegak hukum yang bergerak cepat memproses kasus dugaan penodaan agama ini patut diapresiasi.
Kini seluruh pihak diharapkan bisa menerima dan menunggu proses hukum hingga tuntas tanpa menimbulkan kegaduhan baru.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Baik, langsung saja kami akan mengulasnya malam hari ini secara khusus bersama Irjen Polisi Boy Rafli Amar.
Kadif Humas Polri, kemudian Asep Iwan Iriawan, Akademisi Hukum Pidana.
Lalu selanjutnya ada.
Dari Ombudsman, Ketua anggota Ombudsman RI Adrianus Meliala, kemudian ada Ruhut Sitompul juru bicara tim pemenangan Ahok Jarot.
Pak Boy, selamat malam.
Pak Asep, Pak Ruhut, dan juga Pak Adrianus, terima kasih sudah hadir di studio CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Boy terlebih dahulu, Pak ya.
Mungkin bisa dijelaskan kembali Pak, apa yang menjadi pertimbangan setelah penetapan status tersangka terhadap Ahok ini tidak kemudian dilakukan penahanan, Pak?
Ini juga menjadi pertanyaan beberapa pihak yang.
Sebenarnya ikut melaporkan.
Pertama, perlu kita ketahui bahwa di dalam hukum acara pidana kita, khususnya pada pasal 21 ya, berkaitan dengan penahanan.
Bahwa setiap tersangka itu tidak wajib ditahan.
Jadi kata-katanya dapat dilakukan penahanan ya.
Yang kedua, Pak Ahok itu kita nilai kooperatif.
Buktinya ketika belum dipanggil dia sudah inisiatif hadir.
Artinya penyidik berkeyakinan bahwa kecil kemungkinan Pak Ahok itu melarikan diri.
Ini memang subjektif penyidik ya?
Penilaian subjektif penyidik demikian kepada Pak Ahok.
Kemudian yang kedua, berkaitan kecurigaan akan menghilangkan barang bukti juga tidak ada.
Barang bukti sudah ada.
Sudah di tangan kepolisian.
Jadi tidak ada kekhawatiran masalah itu.
Yang ketiga, Pak Ahok dikhawatirkan akan mengulangi perbuatan.
Kami yakin itu tidak mungkin.
Ya, itulah penilaian subjektif penyidik ya.
Jadi dalam hal ini penyidik juga sebenarnya juga telah melakukan suatu langkah yang tadi dijelaskan Kabareskrim adalah pencekalan.
Itu juga sebagai salah satu solusi ya.
Tapi dalam hal ini tanpa dilakukan penahanan pun.
Kami berkeyakinan bahwa penyidik tidak akan kesulitan untuk melakukan pemeriksaan Pak Basuki.
Kelak di kemudian pada saat dibutuhkan untuk diminta keterangan sebagai tersangka.
Nah, terkait dengan posisi Basuki Cahayapurnama ini yang menjadi calon gubernur atau kandidat dalam Pilkada DKI Jakarta ini.
Apakah kepolisian berkoordinasi dengan KPU ketika akan melakukan pemeriksaan?
Karena ini kan terkait dengan jadwal kampanye.
Atau polisi berdiri sendiri?
Tidak mau tahu urusan di luar itu.
Ya, pertama kita harus lihat proses hukum dan proses politik yang berjalan.
Ini dua agenda kegiatan nasional yang memang tidak secara langsung ya.
Tidak Berkaitan maksudnya, ya. khususnya.
Ya, berkaitan secara langsung.
Khususnya dalam berkaitan kasus yang saat ini ditangani oleh Barreskrim.
Terkait dugaan penodaan agama ini.
Jadi dalam hal ini terhadap agenda pilkada.
Kami melihat bisa berjalan secara simultan.
Proses penyidikan berjalan.
Proses pilkada berjalan.
Yang menyesuaikan Polri berkoordinasi dengan KPU atau KPU yang harus menyesuaikan proses hukum ini?
Semua sangat fleksibel ya.
Artinya kalau pilkada ini kan agendanya sudah jelas ya.
Sudah ditetapkan oleh KPU DKI.
Dan itu bisa menjadi rujukan.
Menjadi rujukan bagi Polri.
Jadi Polri yang akan menyesuaikan jadwal itu?
Biar bagaimanapun hak politik Pak Ahok dalam kegiatan pilkada harus kita jaga juga.
Artinya di sini hak politik Pak Basuki Cahayapurnama.
Untuk menjalankan agenda pilkada.
Itu juga tidak boleh terganggu.
Satu hal yang juga tadi disampaikan oleh Kapolri adalah tentang perbedaan pandangan penyelidik.
Ketika akan naik status tersangka ini berbeda dan cukup tajam.
Saya tidak ingin bertanya, saya belum ingin bertanya tentang di mana letak bedanya.
Tapi bisakah hal ini kemudian disampaikan terbuka kepada publik?
Jadi Adanya perbedaan pandangan ini. Proses gelar perkara juga kebetulan saya hadir juga.
Kemudian dia kan ada dua proses pengambilan keterangan ya.
Ketika diperiksa di Barreskrim.
Dan yang kedua pada saat gelar perkara.
Jadi memang perbedaan-perbedaan itu secara realita terjadi.
Masing-masing pakar memiliki keahlian latar belakang yang tentunya punya alasan tersendiri.
Yang memang saat ini belum bisa kita ungkap ke publik.
ini pak pakar
ini penyelidikannya atau para penyelidiknya
Para ahli.
Kalau penyelidiknya sebenarnya ada perbedaan pendapat tidak?
Untuk menentukan ini naik status.
Termasuk ada juga.
Termasuk ada juga.
Karena berpengaruh penjelasan para ahli itu.
berpengaruh pada mereka ya
Pengaruh terhadap pandangan penyidik.
Terhadap perkara ini secara keseluruhan.
Nah, dalam hal ini karena ini fase penyelidikan termasuk masa penyidikan.
Tentu menetapkan status penyidikan.
Dan kemudian berharap perkara ini akan maju ke pengadilan.
Ini adalah suatu kondisi yang menurut hemat penyidik.
Semua nanti akan bisa menilai masyarakat.
Karena kan kalau pada tahap peradilan kan di negara kita ini bisa diakses oleh media ya.
Tapi biasanya untuk sebuah gelar perkara kemudian bahkan menyampaikan ada perbedaan pandangan antara penyidik tersebut.
Itu sebuah hal yang wajar tidak sebenarnya?
Tidak bisa dikatakan menyalahi.
Bagaimana kita menyalahi para pendapat ahli.
Karena kan mereka perspektif keilmuan mereka.
Maksud saya perbedaan pandangan di antara penyidiknya ini kemudian diungkapkan ke publik bahwa ini naik status penyidikan.
Tapi memang ada perbedaan pandangan penyidik bahwa ini harusnya naik atau harusnya tidak naik begitu.
Maksud saya prosesnya ini loh Pak, itu menyalip tidak?
Kemudian itu disampaikan terbuka.
Oh, tidak masalah.
Tapi kan substansi tidak dijelaskan.
Tapi inilah semangat transparansi, kondisi fakta yang ada, realita yang ada.
Yang tentunya jadi bisa mewarnai ya. Apabila kelak ini maju kepada suatu proses persidangan.
Dan tentunya publik bisa menilai juga.
Maksud kami ikut menilai, melihat kondisi fakta sebenarnya seperti apa.
Oleh karena itu proses hukum yang berjalan ini kami menghimbau untuk kita hormati.
Biarlah proses penyidikan ini berjalan secara
Berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Semangatnya adalah ingin mencari fakta yang objektif.
Untuk mendapatkan suatu keadilan yang seadil-adilnya ya.
Semangat transparansinya tentu sangat diapresiasi.
Tapi dalam hukum pidana sebenarnya seperti apa sih?
Dalam sebuah proses hukum.
Pak Asep, apakah memang semua hal karena mentang-mentang ini dituntut terbuka?
Kita khawatir semuanya nanti malah terbuka, dibuka gitu.
Yang seharusnya ada dinamika.
Yang tidak boleh ditunjukkan kepada publik.
Misalnya seperti menunjukkan ada perbedaan pendapat antara penyidik. Asasnya seperti ini Mas Indra.
Asasnya itu tertutup.
Namanya penyelidikan untuk mencari kan.
Nggak mungkin buka-bukaan kan.
Tapi kan kita bisa memahami.
Ketika Pak Tito mengatakan ini tidak wajar.
Saya masih ingat sekali tiga kata itu.
Ini tidak wajar.
Ini demi transparansi.
Tapi kita bisa menyaksikan kan.
Orang jadi tahu.
Bahkan yang sifatnya rahasia.
Yang kalau di kalangan hakim.
Dan keberatan dissenting.
Pak Tito ketika.
Ada perbedaan yang tajam.
Dan Pak Tito juga menjelaskan.
Yang harusnya rahasia disampaikan kan.
Ini luar biasa.
Tapi kita akan memahami.
Pasal 5 butir 4 itu.
Bisa mengadakan tindakan tindakan lain.
Itu ada empat alasan.
Itu saya dibenarkan secara hukum.
Dalam keadaan memaksa.
Demi penghormatan penghargaan.
Hak asasi manusia.
Ajas praduga tak bersalah.
Jadi ketika ini disampaikan.
Dan ajas manfaatnya lebih berat.
Dan faktanya kata.
Pekan depan Pak Boy.
tidak pernah saya pikir
Nggak tahu Pak Boy mungkin punya data.
Ketika ada satu perkara.
Ada ombudsman yang tidak kaitan.
Ada eksternal yang lain apa?
Yang lebih menurut saya.
Maaf ya Pak Ruhut.
Yang diusung oleh beliau ini.
Siap jadi tersangka.
Padahal belum dinyatakan.
Itu kan berarti.
Secara dilihat secara teori hukum.
Budaya hukum masyarakat.
Ada yang harus menghormati.
Ketika para pihak penyelidiknya.
Sesuai dengan aturan.
Dan kita bisa memahami apa yang dijelaskan.
Kalau sejak awal Kapolrinya menyatakan.
Tidak pernah kepolisian selama ini menyatakan.
Tapi kami harus melakukan ini.
Ya, dan itu sudah dibuka.
Perkara yang semua pihak tidak menerima.
Biasanya yang namanya gubernur.
Begitu mau dinyatakan tersangka.
Jangan kalau oleh polisi.
Oleh KPK yang banyak dukungannya.
Pasti melarikan diri.
Ini tinggal satu lagi.
Budaya hukum yang harus kita lakukan.
Sekarang kita mulai.
Kita harap nanti di penuntutan.
Kita akan tepat.
Jadi saya dengan senang hati ini.
Biar aja di pengadilan.
Dan kebetulan jatuhnya di Jakarta Utara.
Di Jakarta Utara ketua pengadilannya.
Ketua pengadilan yang betul-betul saya tahu persis.
Dan kalau kita lihat ini sebenarnya kan memang pertama kali baru dilakukan oleh Semuanya.
Harusnya masuk Artinya kondisi luar.
Artinya kondisi luar biasa ini.
Apakah memang karena kemudian.
Kita tidak menuding.
Tapi justru polisi tertekan dengan kondisi ini.
Kan udah dibuka.
Justru kan kadang dibuka ini kok gini.
Kalau misalkan Pak Ahok ini dinyatakan tersangka.
Kesannya kan ditekan.
Kalau Pak Ahok dinyatakan intervensi.
Ini alasan yang sebenarnya tidak pernah.
Kalau saya menggunakan istilah Pak Kapolri.
Ini luar biasa.
Tapi pembelajaran tadi bilang.
Jadi kalau ada pihak-pihak harusnya ada yang keberatan kan.
Harusnya keberatan nih grupnya beliau ini.
Tapi malah dengan senang hati.
Dengan ikhlas saya terima.
Ayo kita di pengadilan.
Perkara mana saya tunjukkan kepada saya.
Yang bisa sama sepaham begini.
Saya juga kaget gitu.
Saya juga bingung gitu.
Dari mana bisa terjadi demikian?
Padahal biasanya orang nggak percaya sama polisi.
Dengan niat yang baik membuka itu.
Tetapi tidak melanggar kaidah kaidah yang ada.
Sekarang saya tanyakan.
Yang dilanggar apa?
Ajas sudah terpenuhi.
Asasnya kan tertutup.
Nah, ketika tertutup.
Pak Kapolri sudah menjelaskan.
Mengakui ini tidak wajar.
Itu asas semua kan.
Sama yang dahulukan.
Kembali asas kita.
Sila-sila pertama Pancasila kan.
Musawarah manfaatnya harus dilakukan.
Jas manfaat dan mudarat itu.
Tujuan hukum itu kan.
Nggak ada keberatan.
Kepastian aturan main legalitasnya dilalui.
Nanti keadilan dapatnya di pengadilan dong.
Ketika polisi menyatakan.
Kan baru tersangka.
Belum tentu kan.
Masih ada tahapan sebenarnya.
Tapi kan kalau Pak Kapolri menyatakan.
Kita di pengadilan.
Nggak mungkin dengan sp tiga.
Kalau begitu kan.
Apa pun alasannya walaupun.
Ruang itu ada.
Peradilan tidak dilakukan kan?
walaupun sekarang ada
Udah ada contohnya.
Kasusnya Pak Sarpin kan.
ada pusat erika
Artinya semua sudah memandang jauh ke depan.
Padahal ini masih baru ranah.
Baru naik ke penyidikan.
Apakah karena saking luar biasanya kasus ini?
Sehingga dari pihak Pak Ruhut.
Menyatakan tidak keberatan.
Bahkan sudah menyatakan.
Tidak akan mengajukan pra peradilan.
Ini yang justru menjadi.
Kemudian tanda tanya.
Kami akan segera kembali.
Mengulas hal ini.
Setelah jeda berikut.
Saya karena ada Pak Novel.
Sekarang menjadi pelapor.
saya ingin tanyakan tanggapannya
Teman-teman pelapor ini ya.
Setengah hati lah.
Kenapa setengah hati?
Meminta untuk tersangka ini.
Yang sebagaimana biasa tersangka itu.
Sudah harus ditahan.
Yang kemarin itu.
Tersangka kok kagak ditahan.
Itu menjadi pertimbangan.
Menjadi pertimbangan kami kembali.
Itu pertimbangan penyidik.
Bahwa tahan atau tidak.
Beberapa penilaian tadi.
Tidak akan melarikan diri.
Menghilangkan barang bukti.
Tidak akan mengulangi perbuatannya.
Bagaimana Anda melihatnya?
Itu bukan setengah hati.
Mengenai kasus-kasus yang ada.
Itu semua ditahan.
Nah, ini ada perbedaan.
Jadi aspirasi umat Islam ini.
Belum seluruhnya ini.
Yaitu terobati dengan tuntas.
Apa yang Anda harapkan kemudian?
Agar ini tidak disebut lagi setengah hati.
Gelar perkara terbuka terbatas.
Salah satunya adalah.
Jadi memang kami.
Yang penghargaan yang begitu luar biasa.
Yang berani menggelar.
Perkara ini secara terbuka.
Di situ jadi jelas dan terang.
Kedudukan posisi hukum masing-masing.
Kemarin juga saya hadir itu.
Saksi ahli agama.
Bahwa Ahok bersalah.
Bahwa Ahok menistakan agama.
Begitu juga ahli bahasa.
Kemudian juga ahli pidana.
Dari empat yang ada.
Dua juga menyatakan.
Ada unsur pidana.
Ini kan sudah cukup.
Sanksi hukum dari.
Kemudian juga ada.
Kemudian ada Yusman Roy.
Kemudian juga ada Arswendo.
Yang di sekitar.
sebelum sebelum ini dua ribu enam belas
Yang membuat lafadz Allah di sendal.
Itu semuanya udah.
Mungkin Pak Boy bisa menjawab ini, Pak Boy.
Disebut setengah hati bagaimana Pak Boy?
Penilaian-penilaian seperti itu.
Tapi kembali kepada keyakinan dari penyidik.
Untuk tidak melakukan penahanan itu adalah.
Dan apalagi kita ada langkah pencekalan ya.
Jadi pencekalan juga sudah.
Jadi ini adalah suatu penilaian yang.
Jadi proses hukum bisa berjalan.
Yang terpenting proses hukum ini.
Bisa kita laksanakan dengan.
Secepat-cepatnya dan seprofesional mungkin.
Itulah nanti akan dilihat.
Jadi tentu kita tetap mengedepankan.
Azas praduga tidak bersalah. Ya.
Jadi seseorang akan dinyatakan bersalah.
Apabila itu sudah ada putusan.
Dari pengadilan nanti.
Saya ke Pak Adrianus.
Pak Adrianus, Anda melihat seluruh
Proses jalannya proses ini.
Kemudian bahkan kalau dilihat.
Biasanya polisi tidak melakukan hal ini.
Dalam sebuah penegakan hukum.
Dalam sebuah proses penegakan hukum.
Dari mulai penyelidikan kemudian penyidikan.
Ini bahkan Kapolri mengungkapkan ke depan publik.
Saking dimintanya untuk transparan.
Bahkan menyampaikan bahwa.
Ada perbedaan pendapat.
Antara penyidik atau penyelidik.
Begitu yang sangat tajam.
Mungkin tidak Ombudsman melihat ini.
Boleh terbuka tapi jangan kebablasan.
Sesuai dengan koridor yang ada.
Anda melihat seperti apa, Ombudsman?
Ya, kami terus terang itu.
Rapat 2-3 jam itu.
Sebelum datang ke acaranya Pak Boy ini gitu.
Karena kami kan pendekatannya adalah.
Ada nggak pelanggaran administratif?
Dalam hal ini.
dalam hal ini
Yang luas ya. Ada nggak prosedur yang dilanggar dan seterusnya.
Nah, dilanggar memang tidak.
Karena tidak diatur gitu ya.
Tetapi juga di pihak lain.
Kalau kita bisa mengenai budaya hukum kita.
Maka pembukaan kasus itu.
Biasanya ditunggu di akhir.
Itu adanya di pengadilan.
Nah, ketika kemudian dibuka sedini ini.
Maka pasti ada implikasi kan begitu.
Implikasinya sudah dihitung belum oleh Polri?
Maka kami sempat berpikir.
Pada malam hari ketika kami terima surat undangan.
Kita ketemu dulu dengan pimpinan Polri.
Untuk melihat ada nggak implikasinya.
Kalau misalnya kita bicara mengenai kasus narkotika.
Maka pasti ada unsur jebakan.
Ada unsur misalnya undercover buying.
Di mana nggak boleh itu diberitahu kepada publik.
Bayangkan misalnya ada informan polisi gitu.
Bunuh diri namanya kan begitu ya.
Nah, andai kan situasi yang sama terjadi pada kasus ini.
Kan juga bunuh diri kan gitu ya. Nah.
Tapi kekhawatiran kami itu kelihatannya tidak.
Karena.
Dari penampilan dari para penyidik.
Ketika memaparkan resume kesaksian.
Kelihatannya lebih kepada debat intelektual nih. Ya.
Tapi Anda melihat setelah ini dilakukan.
Ada implikasinya tidak?
Sudah ada implikasinya tidak?
Justru pada dalam konteks yang besar.
Bahwa ketika pimpinan sidang.
Itu meminta kemasukan.
Banyak dari pihak terlapor maupun pelapor.
Memberikan opininya.
Sesuatu yang tidak bermakna secara hukum.
Karena yang diminta oleh para penyidik adalah.
Karena ini kan forum penyelidikan.
Yakni sesuatu yang memberi input pada pemahaman mereka tentang kasus.
Bukannya lagi retorika kan gitu.
Nah, jadi memang ini satu pembelajaran bagi kita.
Ketika masyarakat luas.
Yang bisa dikatakan sebagai lay people.
Masuk dalam satu forum hukum.
Tentunya harus tadi.
Betul-betul tahu bahwa mana yang penting, mana yang tidak.
Tetapi kemudian ini ada.
Sejauh ini Anda belum melihat ada implikasinya?
Dilakukan terbuka terbatas.
Ya, saya harap bahwa ketika ini menjadi satu presiden bagi yang lain.
Maka Polri perlu segera membuat regulasi.
Jangan sampai ketika nanti misalnya Pak Ruhut ada klien dan kemudian.
Lalu minta hal yang sama.
Kenapa pada yang ini bisa, kenapa pada yang lain tidak bisa?
Maka segera perlu dibuat regulasi.
Desakan terkait dengan keterbukaan informasi publik itu.
Oh, itu kuat sekali.
Akuntabilitas itu segera diminta sepagi mungkin.
Nah, tapi tentu pada kasus apa, pada situasi apa gitu ya, itu perlu diatur.
Kalau disebutkan Pak Asep tadi eksepsional tadi, bisa tidak dijadikan alasan?
Oh, tidak bisa masuk eksepsional misalnya.
Ya segera dijelaskan lah.
Dijelaskan mengenai apa itu exceptional.
Apakah harus terkait dengan konteks agama saja?
Atau terkait dengan public order pada umumnya.
Nah, yang kedua adalah.
Yang juga menarik bagi saya adalah bahwa.
Sebetulnya dengan gelar perkara yang terbuka dan tertutup ini.
Sebetulnya banyak sekali menepis bahwa.
Polri itu Poinnya ya maksudnya ya?
Karena ternyata memang ada masalah hukum di sana.
Di mana ada masalah, di mana memang Pak Basuki itu.
Itu kena pasalnya, begitu ya.
Jadi kalau kemudian dikatakan bahwa Polri itu.
Yang harus ya karena takut ada tekanan publik.
Kelihatannya tidak.
Jadi memang secara normatif.
Secara formil itu kemudian.
Apa, memang wajar lah kalau kemudian.
Ada suatu putusan yang seperti yang sekarang terjadi. Gitu.
Ini bicara dampak kepada calon yang Anda dukung begitu.
Anda tadi saya lihat juga dalam konferensi pers.
Yang disampaikan oleh Ahok.
Pak Basuki Cahayapurnama begitu dengan Pak Jarod.
Anda juga ikut berbicara di situ.
Anda mengatakan bahwa.
Hal ini tidak berpengaruh pada elektabilitas Ahok.
Bahkan Anda sampai kemudian yakin menang satu putaran.
Saya sebelum bicara soal optimisme itu.
Mengapa kemudian ini kaitkan?
Hal ini dengan soal kontestasi pilkada DKI?
Bahwa akan menang satu putaran tiba-tiba.
Kita harus bicara.
Selain hukum yang kita perdebatkan.
Ada namanya hukum alam.
Itu dari Yang Maha Kuasa Tuhan.
Dengan kejadian ini kami mengalir saja orang.
Kami berserah kepada Tuhan.
Dan kami pasrah.
Kerja profesional Kapolri.
Pak Boy sebagai jurubicara ya.
Kami mengalir aja kok.
Dan apa yang terjadi?
Saya tadi bicara hukum alam.
Tadi ribuan orang datang.
Mengatakan Pak Ahok maju terus.
Saya dari Mabes Polri tadi.
Kemari jalan kaki.
Saya sambil ke warung.
Apa saya pakai baju saya.
Ya. Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi?
Bang Ruhut, salam dua jari.
Kami tetap Ahok.
Ahok sekarang teraniaya.
Ini jalan Tuhan kok.
Jadi kami udahlah.
Apa pun mau dilakukan kepada Ahok.
Yang jelas kita negara hukum.
Ada undang-undang pilkada.
Maju kena, mundur kena.
Ahok tidak seperti itu.
Ahok sudah tidak bisa mundur.
Dia akan maju terus.
Dengan dia maju terus.
Kami bisa merebut kemenangan ini.
Kalau sudah ada yang minta tadi sebaiknya.
Mengacu pada kasus kasus yang lain bagaimana?
Jadi ada pepatah kita.
Dikasih hati minta jantung.
Maksudnya seperti apa itu?
Yang menuntut ini? Ah, enggak.
Aku nggak ngerti lah itu.
Aku hanya bilang pepatah.
Jadi paling tidak kita bangga Bapak Presiden kita ingin menegakkan hukum-hukum sebagai panglima.
Dan beliau tidak mengintervensi.
Saya dekat dengan presiden.
Sekarang jadi terang benderang.
Sampai ada yang mengatakan lebaran kuda.
Nyatanya polisi kita sudah bekerja dengan baik sekali.
Begitu juga Pak Profesor.
Begitu juga para pengamat lainnya.
Yang ikut diundang semua sudah melihat kejadiannya.
Pak Ahok pernah sedikit menyindir juga bahwa harusnya yang mengatakan Lebaran Kuda itu bisa dilaporkan ke soal penistaan agama.
Pak Ruhut melihat itu perlu tidak dilakukan?
Kalau bicara Ahok ini.
Ahok juga manusia kok.
Kurang apa sih Ahok?
Ahok kafir kau, Cina kau, apa segala.
Dia senyum saja kok.
Jadi udahlah ya.
Kami taat dengan hukum.
Kami hormati apa yang sudah dilakukan oleh Bapak Kapolri.
Begitu juga Pak Boy.
Dan terang benderang kita bangga punya presiden.
Dia tidak intervensi.
Ingin menjadikan hukum panglima.
Sekarang ini udah di ranah hukum.
Kita semua sebagai negara hukum.
Praduga tak bersalah.
Bersalah, baik.
Biar aja lah mengalir ya.
Saya ingat juga kata Kapolri yang menyebutkan bahwa proses ini akan dikerjakan dengan cepat.
Kalau sebelumnya kan ada Telegram Polri kalau tidak salah ya.
Yang menyebutkan bahwa kalau ada kasus pidana dalam satu kandidat ini.
Di tengah proses yang sedang berlangsung.
Maka dikesampingkan dulu setelah pilkada.
Baru bisa dilanjutkan begitu.
Apa yang menjadi pertimbangan signifikan sehingga kemudian aturan ini dikesampingkan?
Ya, pertama itu memang STR itu ya.
Surat telegram ya.
Untuk pilkada serentak 2015 yang lalu ya.
Jadi Pak Kapolri tidak memilih untuk mengikuti kebijakan di tahun 2015 itu.
Dalam proses hukum ini.
Demi apa, Pak?
Kita harus menyadari.
Juga dikaitkan dengan pertama.
Kasus ini menjadi perhatian publik ya.
Kemudian kan timbul berbagai kecurigaan-kecurigaan.
Jadi proses hukum menurut hemat Polri.
Itu adalah jalur yang terbaik.
Untuk menepis berbagai dugaan-dugaan, kecurigaan-kecurigaan.
Jadi semangatnya adalah berkaitan dengan masalah.
Menempuh jalur hukum untuk semuanya menjadi terang benderang ya.
Artinya tidak ada kecurigaan.
Tidak ada hal-hal yang berprasangka buruk lah.
Jadi prinsipnya Polri proses hukum yang dijalankan.
Inilah langkah yang terbaik.
Itu adalah menurut ini kita ya.
Ada banyak hal tadi yang menjadi eksepsional.
Bahkan sekarang surat telegram itu dikesampingkan demi kasus ini.
Ini sangat istimewa berarti, Pak Asep.

jadi bisa baca dulu
kalau saya kelas ini
kalau saya kelas ini
kalau saya kelas ini
jadi bisa baca dulu
Kesampingkan dalam pilkada.
Tapi kan kembali.
Ketika Polri kembali kepada aturan undang-undang yang lebih tinggi.
Itu kan aturan internal.
Kalau di kepolisian ada perkap, ada TR, di kejaksaan ada surat edaran, di Mahkamah Agung ada perma, ada sema.
Kan orang menuntut sekarang proses hukum.
Kitab sucinya kan adalah KUHAP.
Kuhap itu ada di pasal 3 legalitas.
Itu aturan main.
Peradilan menggunakan undang undang ini.
Begitu aturan-aturan di bawahnya sebenarnya tidak pernah bisa berlaku dengan baik.
kan disitu di atasnya
Kan ketika ada penyelidikan, penyidikan, internal mereka akan di Mahkamah Agung juga sama.
Di kejaksaan juga sama aturan itu.
Itu telah dilakukan.
Sekarang untuk penetapan sebagai tersangka.
Kan itu menggunakan itu.
Apa yang disebut penyelidikan itu.
Menemukan tindak pidana, menemukan tersangkanya.
Sudah dilalui kan?
Nah, itu yang telah ditentukan.
Nah, teman saya mengatakan sekarang.
Kan dijelaskan juga kenapa nggak ditahan juga jelas dari kata dapat pasal 21.
Malah ada pasal.
Kan baru hari itu ditetapkan sebagai tersangka.
Kemarin kan belum pro justisia.
Keterangan-keterangan belum proses. Mau gimana?
Kemarin tetapkan ditahan dong kemarin pro justisia.
Bahkan ada keterangan, ada juga putusan Mahkamah Konstitusi.
Tersangka harus diperiksa dulu.
Belum dipanggil kok Pak Ahok.
Kemarin maju keterangan untuk penyelidikan.
Hukum itu itu.
Tidak ada penafsiran kecuali ditentukan dalam KUHAP.
Jadi jangan coba-coba keluar dari aturan KUHP.
Kalau orang keluar.
Karena KUHP ini lahir karena apa?
Bukan dalam undang-undang.
Kita kan sadar.
Kalau kita memahami negara hukum.
Hukum acara itu itulah di KUHAP.
Selama KUHP belum dirubah.
Dan kebetulan Polri menyatakan kuap itu.
Bahkan segera tadi yang tahanan itu.
Tidak hanya di KUHP.
Pedoman pelaksanaan KUHAP.
delapan puluh tiga sampai terakhir pembahasan masih ada
Kemudian juga surat surat edaran mahkamah.
Tapi sekali lagi ini kewenangan polisi.
Yang punya adalah hak subjektifnya penyelidik.
Hak subjektifnya penyidik.
Kalau kita mau diproses ya ada kepada tangan dia yang tahu.
Dan sudah disampaikan kan.
Saya juga kaget juga kok Kapolri ngejelasin semuanya kan.
Nah, kalau sudah dijelaskan oleh itu.
Begitu istimewanya saya ingin tanggap Pak Novel sebenarnya.
Begitu istimewanya agar kasus ini benar benar dikawal sekarang.
Kok masih merasa setengah hati?
Tapi tahan dulu ya.
Saya ingin kembali ke Pak Boy.
Pak Boy juga.
Kapolri menyebutkan ini akan digelar di persidangan terbuka.
Agar seperti kasus Jessica.
Apa maksud dan tujuannya sebenarnya, Pak?
Maksudnya memang di situlah transparansi sepenuhnya.
Kan ini terbuka terbatas ya.
Tidak khawatir nantinya ketika.
Kan kita tahu dari kasus Jessica ini kemudian banyak kritik yang datang juga.
Persidangan dibuat terbuka.
Kemudian malah memunculkan polemik di luar.
Benar salahnya belum tentu di persidangan belum diputuskan.
Di luar masyarakat sebenarnya yang satu mengatakan ini.
Bersalah, yang satu mengatakan tidak bersalah.
Sudah ada opini-opini yang.
Tidak khawatir menimbulkan kegaduhan justru, Pak?
Kembali kepada masalah perhatian publik yang begitu besar.
Harus disadari itu.
Kalau media menyadari itu.
Harusnya bisa memahami.
Langkah-langkah penyidik itu.
Melakukan ini ya.
Dan perkataan Pak Kapolri.
Karena artinya di sini semua masyarakat nanti.
Yang ingin tahu tapi sekarang belum tercapai.
Keingintahuan itu.
Karena memang terbuka terbatas.
Maka nanti persidangan itulah terbuka sesungguhnya.
Karena mekanisme itu dimungkinkan di negara kita.
Sementara kalau kita terbuka pada fase penyelidikan ini.
Itulah yang kemarin sempat mengundang berbagai kritik.
khawatirnya begini pak
Ketika terbuka detil demi detilnya kemudian.
Saking terbukanya menjadi semacam episode sinetron misalnya.
Jadi seperti itu.
Kemudian di yang lain yang meyakini bahwa ini jelas bersalah ini.
ini jelas bersalah
Ternyata putusan pengadilannya kemudian tidak bersalah.
Ini tidak dipikirkan dampak yang seperti itunya, Pak?
Untuk menentukan salah atau tidak tetap hakim ya.
Bukan penonton ya.
Dalam artian di sini.
Ini sebenarnya bagian dari upaya membangun.
Suatu budaya hukum di negara kita.
Meningkatkan kedewasaan masyarakat ya.
Dalam berpikir dalam format hukum.
Artinya kita tidak bisa menyelesaikan sesuatu dengan di luar hukum.
Ketika ada masalah hukum seperti ini.
Semua dituntut untuk respect terhadap hukum yang berjalan.
Jadi pembelajaran buat bagi kita yang menonton juga.
Baik, kita akan break sejenak.
Tapi saya ucapkan terima kasih kepada Pak Boy atas waktunya.
Karena memang harus segera menyelesaikan berbagai tugas yang lain.
Terima kasih Pak Boy telah bergabung bersama kami.
Tapi kami masih akan segera kembali dengan topik ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya ingin lanjutkan dialog dengan memperkenalkan salah satu lagi narasumber yang baru saja hadir, Pak Robikin M. Has, Ketua Bidang Hukum Pengurus Besar.
Minta tanggapan dari perspektif politik ketika Ahok.
Kalau kita lihat dari sisi politik, tentu sedikit banyak ada dampaknya, tetapi seberapa besar dampaknya kita harus lihat.
Misalnya klaim dari Bang Ruhut akan menimbulkan efek melodramatik, memicu simpatik, itu juga harus dites.
Itu kan baru hipotesis ya.
Sementara mereka yang sebelumnya juga mengatakan ini akan menenggelamkan dampak elektoral seorang Ahok itu juga harus diuji. Gitu.
Jadi pada dasarnya kita tunggu, kita sendiri juga pasti akan melakukan survei di lapangan untuk mengecek data ini.
Tapi setidaknya kalau kita lihat keputusan hari ini ada dua istilah itu dalam politik hukum.
Nah, sepertinya keputusan hari ini itu lebih dekat ke yang kedua, rule by law.
Jadi kalau misalnya kita lihat tadi keterangan dari Pak Boy.
Ada exceptionalism, ada soal perhatian publik yang luas, kemudian ada STR yang terpaksa tanda kutip ya dianulir untuk menenangkan masyarakat.
Jadi ada desakan publik yang sedemikian luas, apakah desakan itu ada unsur politiknya atau tidak.
Itu mempengaruhi sedikit banyak mulai dari proses penetapan maupun dalam proses tadi.
Jadi kalau kita bicara hukum soal.
jadi kalau kita bijakkan kita bisa lihat
jadi kalau kita bijakkan kita bisa lihat

Itu hampir pasti adanya di surga itu gitu ya.
Bahwa seolah-olah hukum tanpa.
Jadi sudah kental alasan ini.
3 hari yang lalu sudah rame bahwa seorang Ahok akan ditetapkan sebagai tersangka.
Itu saja sudah menunjukkan bahwa proses ini tidak bisa lepas.
Sedemikian saja dari persoalan politik.
Nah, masalahnya adalah, nah ini tugas dari Pak Asep, Pak Adrianus juga.
Sejauh mana proses itu.
Itu tidak sampai kemudian membuat gitu ya proses hukum yang sekarang sedang berjalan itu makin jauh gitu ya dari proses legalitas.
Nah, termasuk juga kalau kita kaitkan dengan masalah politik ya clear.
Intervensi kan bukan hanya dari istana.
Intervensi juga dari opini publik.
Yang Anda lihat sekarang kira kira Polri ini kemudian terintervensi tidak?
Oleh opini publik tadi.
Ini ya, apa namanya, pakar hukum yang bisa mengatakannya.
Tetapi tadi saya sebut rule by law-nya itu sudah.
Apakah itu salah? Tidak salah juga.
Cuma kemudian kan orang bisa menafsirkan macam macam nih.
Sampai kemudian ada keputusan untuk coba kita buka saja.
Tentu dengan skenario yang kita bisa perhitungkan, itu bisa buruk, bisa baik juga.
Jadi dalam pengertian kalau dibuka, sementara ini isu yang sangat sensitif.
Kalau skenario nya lebih optimistik.
Bisa jadi membuat masyarakat lebih melek, lebih transparan.
Bisa mengurangi kecurigaan.
Tapi kalau misalnya kita memandangnya dari skenario yang lebih negatif.
Bukan tidak mungkin justru malah memicu perdebatan tanpa ujung.
Yang pada akhirnya malah membuat situasi yang awalnya diharapkan menurun, tensinya malah naik.
Karena keinginan transparan tapi malah kemudian karena sudah meyakini masing-masing begitu ya.
Bahwa yang ini salah, yang ini benar begitu.
Cuma secara politik simpel saja.
Saja, Mas.
Ini bukan pidana pemilu kan.
Karenanya tidak bisa dianulir proses pencalonan Ahok karena sudah ditetapkan.
Ini bukan pidana pemilu kan begitu ya Pak Asep ya?
Karena itu ya mau tidak mau harus ada sikap kelogoan gitu ya dari beberapa pihak.
Kan ada yang minta A sampai Z.
Cobalah kita cari titik kompromi.

ada yang seperti mas novi
ada yang seperti mas novi
ada yang seperti mas novi
Ada yang seperti Mas.
Merasa bahwa apa yang dilakukan oleh polisi itu setengah hati.
Ada Bang Ruhut yang mencoba menafsirkan dengan peribahasa sudah dikasih hati minta jantung gitu ya, meskipun nggak berani terus terang dia.
Tapi poin saya coba kita cari titik temu.
Jadi pada dasarnya adalah proses hukum, kemudian elit politik juga untuk sementara menahan diri karena bagaimanapun yang saya khawatirkan, saya kira nanti pihak PBNU.
Bisa menambahkan, ini isu yang bukan hanya kental aroma politik.
Tapi juga bisa punya implikasi yang jauh lebih panjang, terutama fondasi kebinekaan dan kemajemukan kita.
Jadi masing-masing cobalah untuk menahan diri, percayakan pada proses hukum sambil terus dikawal.
Agar jangan sampai tadi terseret oleh arus, entah itu arus intervensi politik formal maupun informal.
Pak Robikin, kira-kira dengan putusan, maksud kami penetapan status tersangka ini.
Mampu akan menurunkan tensi yang belakangan ini meninggi atau bagaimana Anda melihatnya?
Ya, kalau kita berpedoman pada negara kita yang berdasarkan hukum dan bukan rechtah semata.
Tetapi negara hukum yang demokratis. Begitu konstitusi dalam penjelasannya menyatakan.
Salah satu asas penting adalah azas legalitas.
Salah satu di antara turunan dari asas legalitas di dalam konsep due process of law adalah.
Bahwa tidak ada seorang pun yang boleh dipidana sebelum ada ketentuan yang mengaturnya.
Mengenai delik ini jelas ada ketentuan yang mengaturnya, itu yang pertama.
Yang kedua, selain asas legalitas yang tidak boleh dilupakan adalah asas yang lain.
Bahwa proses-proses pembentukan hukum atau pembuatan hukum dan penegakan hukum harus transparan.
Artinya publik harus mengetahui.
Proses-proses yang merunutnya.
Nah, dalam kaitan dengan kasus ini, misalnya polisi sudah mengumpulkan bukti-bukti.
Mengumpulkan keterangan-keterangan 29 saksi fakta, keterangan yang dihimpun dari saksi.
Kemudian 39 dari ahli, saya kira itu kinerja yang harus diapresiasi.
Kemudian pada akhirnya gelar perkara yang bisa diakses informasinya.
Oleh banyak pihak dan itu menunjukkan bahwa polisi bersikap transparan.
Kemudian menyimpulkan bahwa terhadap peristiwa ini diduga ada unsur pidananya.
Karena itu Pak Ahok ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau kita beranjak pada prinsip negara hukum seperti itu.
Maka seharusnya tidak lagi ada pihak-pihak yang kemudian menggunakan cara-cara di luar hukum.
Untuk menyelesaikan persoalan.
Jadi Anda menghimbau maksudnya tensi justru harus turunkan begitu ya?
Kami berharap itu terjadi.
Karena hukum sudah bekerja dengan baik dan kita semuanya harus percaya.
Bahwa hukum memang betul-betul telah bekerja dalam kasus ini.
Soal kemudian nanti setelah penyidikan.
Dan kemudian kontrol atas penyidikan itu dilakukan oleh negara melalui jaksa penuntut umum.
Setelah penyidik mengirimkan SPDP misalnya, surat pemberitahuan dimulai penyidikan.
Maka kemudian berikutnya di pengadilan ya kita serahkan pada hakim.
Kalau kemudian hakim itu independen dan kemudian menemukan titik equilibrium keadilan.
Baik dari sisi law in book maupun law in society misalnya.
Maka di situlah keadilan hukum bisa diwujudkan.
Dan itu adalah harapan semua pihak.
Oleh karenanya kami berharap bahwa seluruh pihak mendorong dan mempercayai proses.
Jadi Anda setuju bahwa ini akan di persidangan ini dilakukan terbuka, Anda sangat setuju?
Kalau yang dimaksudkan terbuka itu adalah terbuka tanpa batas misalnya.
Kami termasuk yang tidak.
Menyebutkan terbuka seperti kasus Jessica.
Kami termasuk yang tidak sependapat dengan itu.
Yang dimaksud persidangan terbuka dan dibuka untuk umum.
Itu tidak berarti kemudian telanjang dan semua orang bisa menonton seperti drama.
Kalau semangatnya transparansi agar semuanya bisa melihat.
Transparansi itu kemudian ada ukuran-ukurannya.
Dalam proses peradilan, transparansi itu adalah dibukanya dan dinyatakan persidangan untuk umum.
Itu artinya bahwa pihak-pihak yang berkepentingan dengan persidangan.
Dalam hal ini pelapor diwakili oleh negara, yaitu jaksa penuntut umum misalnya.
Kemudian terdakwa diwakili oleh lawyernya sebagai pembela umum misalnya.
Di situ bisa mempertarungkan gagasan, mengadu alat bukti.
Dan di situlah satu di antara prinsip keterbukaan pengadilan ketika bisa di.
Jadi masyarakat pendemo yang waktu tanggal 4 November itu tidak semuanya merasa berhak untuk melihat?
tapi kemudian silakan datang ke masyarakat
Tidak harus kemudian nonton di rumah atau bahkan nonton di, mohon maaf, di negara asing.
Kemudian lihat tayangan di televisi kita misalnya.
saya kira itu bukan pembelajaran yang baik
Datang ke pengadilan kan pasti ada batasan jumlahnya Pak.
Tidak bisa kemudian semua yang merasa geram dengan hal ini kemudian datang ke pengadilan memenuhi ruang pengadilan.
Ya, kita memilih hukum dengan civil law.
Tentu kemudian konsekuensi-konsekuensi dari hukum yang mengatur civil law juga harus diikuti.
Baik, Pak Novel, jadi tanggal ketika nanti pengadilan disebutkan terbuka tapi ada batasan-batasannya, Anda setuju atau tidak?
Dijawabnya nanti, kita break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sempat beredar isu bahwa jika kemudian dalam gelar perkara kemarin hasilnya tidak dinaikkan ke penyidikan atau tidak ditetapkan sebagai tersangka.
Maka akan ada demo besar pada tanggal 25 November.
Saya langsung klarifikasi, sekarang sudah tersangka, masih akan ada demo 25 November itu seperti apa?
Untuk 25 November ini kita juga belum jelas.
Saya cari sumbernya juga belum ada ketetapan.
Sudah telanjur rame di masyarakat.
jadi sebenarnya tidak ada
Ada rencana itu pun sebenarnya?
Kalau rencana atau tidak rencana, saya belum pernah ada dengar kabar yang pasti.
Cuman yang saya tanyakan kepada beberapa sumber, belum ada penetapan sampai saat ini gitu.
Cuman masyarakat inisiatif sendiri.
Karena mereka ini masyarakat.
Inisiatif atau kabar burung yang sengaja dihembus-hembuskan untuk memanaskan situasi?
Nggak ada kabar burung, saya langsung tanyakan ke pusatnya pada ulama-ulama, belum ada.
Untuk sampai tanggal 24.
Karena antusias masyarakat ini begitu luar biasa.
karena ini masyarakat
Masalah yang sensitif.
Berkenan dengan agama.
Apalagi agama mayoritas yang oleh si Ahok ini dinistakan.
Dan ini bukan baru pertama.
Dan ini kita meminta kepada polisi untuk segera ditahan agar bisa menghentikan kegaduhan cepatnya.
Karena setiap Ahok berkunjung di mana-mana sekarang udah disambitin.
Kemudian kesian yang namanya yang Jarod ini yang nggak ikut dalam hal-hal.
Kasus ini maksudnya?
Ahok itu ketiban pulung jadinya.
Kan kesian jadinya.
Nah, maka kita meminta ini untuk jangan.
Maksud Anda justru Ahok lebih aman ditahan?
Jeblosin ke penjara, ditahan, aman udah.
Kalau kemudian dinyatakan sudah tidak ditahan ini masih bisa menerima ataukah bagaimana?
Atau ada langkah yang akan diambil?
Ada langkah terus upaya-upaya pendekatan-pendekatan di jalur hukum ini secara konstitusi terus.
Berjuang untuk Ahok ini untuk segera bisa ditahan secepatnya.
Karena akan juga menimbulkan dampak negatif yang luar biasa di masyarakat.
Karena ini Ahok statement-statement tentang menjurus ke agama yang bukan dianutnya sendiri ini bukan yang baru.
Dari tanggal 30 Maret 2016 sudah menyulut.
Udah membawa-bawa juga Al-Maidah.

Jadi maksud Anda ini akan bisa diulangi begitu?
Nah, ini akan terulang kembali.
Karena Ahok nggak ada kapok-kapoknya gitu.
Dari pertama tanggal 27 September.
Tanggal 8 di Balai Kota disebutkan lagi.
Dan ini mulai dari tahun
Itu lagi, itu lagi.
Dan unsur kesengajaan sudah jelas banget gitu kan dalam hal ini.
Nggak bisa ngerem apa yang dikatakan, apa yang diucapkan.
Ini yang berbahaya.
Ini suatu jadi penyakit buat bangsa Indonesia.
Seharusnya diamputasi penyakit yang begini.
Udah nggak bisa disembuhin lagi.
Amputasi aja udah masukin.
Tapi kan ini proses hukum sedang berjalan. Untuk meredam umat Islam. Ya kita.
Tapi ini Ahok ya itu nggak bisa mengontrol daripada dirinya.
Karena kita lihat juga psikopat.
Orang masyarakat juga.
Orang kecil, rakyat kecil dicaci maki.
Omel-omel. Sementara kan mereka butuh perlindungan.
Datang ke balai kota bukan untuk dicaci maki.
Akhirnya ini akumulasi daripada masyarakat yang ada.
Dalam sejarahnya hanya Ahok yang disambit, yang diusir di mana-mana.
Dan membuang daripada anggaran belanja daerah ini.
Udah terlalu boros.
Untuk pengamanan seorang Ahok yang ada.
Jadi Anda tidak setuju juga ada pengamanan terhadap Ahok ini?
Ya sesuai yang standar.
Dengan calon gubernur yang lain.
Ini juga menimbulkan kecemburuan sosial.
Jadi sudah terlalu gaduh lah.
indonesia ini dibuat oleh seorang ahok
Bahwa ada.
indonesia mempertahankan seorang ahok
Pengawalan yang lebih istimewa dari dua kandidat yang lain.
Ahok kemarin ini 300 polisi.
Dengan satu barakuda.
Pengamanan lebih daripada presiden.
Seorang yang membuat onar sebegitu diistimewakan.
Baik, bagaimana tanggapan Pak Ruhut?
Kalau disebutkan tadi justru lebih baik di dalam saja.
Ketimbang kemudian memberikan dampak.
Seperti ketika melakukan kampanye justru dilempar warga.
Indonesia negara hukum.
Ideologi kita Pancasila.
Kita tidak mengenal dominasi mayoritas.
Dan tirani minoritas.
Hormati hukum sebagai panglima.
Polisi sudah bekerja dengan baik.
Apalagi kalau tidak puas, tunggu sidang pengadilan.
Ini Kang Asep ini mewakili Tuhan di muka bumi waktu dia jadi hakim.
Kita nggak percaya sama Tuhan.
Ya, biarlah proses hukum.
Hormati aja praduga tak bersalah.
Ya, tadi Pak Boy sudah baik sekali menjelaskan.
Saya nemani Ahok nggak ada yang ganggu.
Dia lagi, dia lagi, itu-itu aja orangnya.
Janganlah bikin aku tertawa termehek-mehek.
Itu. Ya, nyatanya.
Ya, bayangin aja.
Jarod keren nggak?
Ini masa meminta saya datang.
Kok Anda suruh pergi?
Rumahnya di mana?
Memang bukan orang situ.
Fakta di lapangan.
Oh, itu TV ulang-ulang semua TV.
Udah itu kejadian Kebun Jeruk.
Ini semua punya RT, punya RW nggak?
Berani nggak gampar RT RW?
Mana ada yang berani?
Ya karena bukan orang situ.
Nggak tahu dia itu RT.
Nggak tahu dia itu RW.
Kan itu aja logikanya kan.
Hormati aja, kita punya polisi yang tangguh.
Jadi maksudnya ada orang-orang bayaran yang sengaja disebar.
Apalagi kemarin aja yang rame-rame itu kan nasi kotak datang terus.
Ada lagi yang bilang kami punya sekian ratus miliar bisa bertahan 3 hari.
Punya data yang berbeda tidak Pak Novel?
Ini dia.
Ini suatu fitnah Anda.
Kalau orang udah umat udah turun.
Itu semua masyarakat.
Yang dari 1.000 perak sampai berapapun mereka akan saling berbagi, saling membantu.
Inilah dia kebersamaan.
Ini luar biasa dengan kasus penistaan yang dilakukan oleh Ahok ini tercipta.
Luar biasa itu manusia, lautan manusia dalam sejarahnya hanya ini.
Ini luar biasa.
Itu kan juga ada datang dari berbagai daerah.
Dari berbagai daerah. Semua.
ya tapi konteks yang kampanye misalnya
Kita sendiri kita nggak pernah ada bayar dan membayari.
Mereka sendiri yang makan-makan, yang kelaparan kelaparan.
Jadi mereka.
Ini udah panggilan hati nurani.
Sebegitunya Aa Gym yang lembutnya luar biasa.
Arifin Ilham yang lembut luar biasa.
Udah nggak kuat lagi menahan rasa daripada kelakuan mulut jambannya si Ahok ini.
Tapi perlu saya luruskan ya.
Kenapa Bapak Presiden, kenapa Mabes Polri, Pak Kapolri dan Pak Reskrim membuka ini biar transparan?
Dengar nggak jel-jel kemarin?
Polisi nggak meriksa Ahok.
Kan polisi kurang apa?
Ibarat melihat anak gadis.
Rame masalah ini setelah 10 hari.
Polisi langsung bekerja.
Ahok tanggal 24 Oktober datang.
Setelah itu dipanggil secara resmi.
Polisi itu sudah bekerja.
Tapi udah bagus lah ini jadi terang benderang.
Semua jadi tahu.
Jadi bagus ini.
Udah bagus lah ini.
Hormatilah aparat penegak hukum.
Kalau kami begitu aja.
Apa yang sudah dilakukan polisi?
Kami semua ikut Indonesia negara hukum.
Jangan kita merasa kita hakim mengatakan orang salah.
Hakim lah yang bisa mengatakan orang salah.
Jangan semua kita mau jadi hakim.
Anda setuju tidak persidangannya nanti terbuka seperti kasus Jessica?
Kita serahkan kepada.
Tadi kepolisian nyatanya terbuka.
Tapi akhirnya terbatas.
Hakim juga begitu.
Patuhi aja semua aturan.
Jangan maunya kita.
Kita bukan hakim.
Ini kan rusuhnya.
Sukanya kan dari tadi.
Ahok salah, Ahok salah.
Emangnya lu siapa?
Itu aja kalau saya.
Kalau Anda sendiri setuju, Pak Novel?
Terbuka terbatas ini.
Karena persidangannya nanti. Persidangan, iya.
Persidangan terbuka terbatas ini.
Kalau memang sampai terjadi itu.
Memang itu yang kita harapkan.
Karena jangan sampai ini menimbulkan kegaduhan yang baru.
Masalah hukum yang ditarik-tarik ke arah politik.
Padahal kita nggak pernah melihat ke arah politik.
Jabatannya apa pun dia.
Suku, bangsa, agama pun.
Kita nggak pernah peduli.
Tegakkan hukum seadil-adilnya.
Nah, itu yang kita mau.
Dan ini yang kita meminta kepada polisi.
Untuk kita menghormati segala apa yang dilakukan polisi.
Itu kita sudah apresiasi yang begitu luar biasa.
Tetapi jangan tanggung-tanggung sekalian.
Ini menjadi contoh.
Menjaga wibawa kepolisian.
tanggung tanggung tadi maksudnya tidak diterima
Kalau memang udah tersangka.
Seperti yang lain samain.
Jangan seperti pisau yang tajam ke bawah.
Puntul ke atas.
Tapi kan Anda juga menyadari bahwa.
Tentang ditahan tidak ditahan itu kan ada penilaian subjektif kan.
Itu Anda memahami soal itu kan?
Artinya ada hal itu.
Ya, kita melihatnya yang secara umum saja.
Yang sudah berlaku, yang apa yang ada di Indonesia ini jalankan.
Jangan membuat kebingungan di masyarakat.
Akhirnya masyarakat yang nggak terpenuhi daripada rasa keadilan ini.
Akan nggak terpuasi.
Akhirnya timbul kegaduhan, kegaduhan, kegaduhan baru lagi.
Nah, itu dia.
Unsur terpuaskan tadi, masyarakat terpuaskan ini kan belum tentu bisa segaris begitu Pak.
Dengan penegakan hukum di pengadilan sebenarnya, Pak.
Nah, ini perlu saya clearkan.
Tadi Pak Kiai sudah sebagian ya.
Ini supaya kita nggak negara beradab ya.
Negara beradab itu ditentukan.
Salah satunya peradilan itu terbuka untuk umum.
Terbuka untuk umum itu dinyatakan dibuka untuk umum.
Tapi bukan untuk live.
Di dunia mana pun termasuk Amerika yang sudah maju hanya satu negara namanya Monaco.
Tapi negara-negara yang maju kagak ada.
Nah, di KUHAP itu tadi kembali ke ajas legalitas.
Oh, hanya Monaco yang terbuka ya?
Ya, salah satunya itu.
Sekali lagi pada umumnya nggak ada.
Karena sistem yang katakan tadi pakai ada Anglo-Saxon sama kontinental.
Tapi umumnya di publik ada juri itu.
Itu lebih pahami.
Ada kasus kasus kemarin ya kita juga saya sesalkan gitu kan.
Tapi percayalah nanti.
Pasti penonton kecewa.
Ya, kan sudah diwakili publik ada di situ.
Dibuka di atas umum.
Jadi ruangan sidang.
Itu semua ada kan.
Tadi yang lapor ada publik.
Tapi Kapolri menyatakan ini berarti bagaimana Anda melihat?
Jangan dilihat asal mana sih.
Jangan pembentukan opini publik.
Di situ kewenangan polisi sudah menduga tersangka.
ada proses yang dilewati sebentar
Ada proses penuntutan.
Setuju jadi dakwaan.
Nah, diwakililah kepentingan publik yang melapor melapor tadi.
Nanti kan ada saksi.
Ada penonton juga yang lihat.
Itu cukup di situ.
Nah, sekarang sekali lagi.
Itu ajas yang jangan dilanggar. Ya.
Karikatur kok nggak pernah ada.
Kayak sidang-sidang kayak permain bola.
Dari acara dari duha sampai acara sahur itu kan.
Itu saya kira itu janganlah ditiru.
Itu ajas yang sangat salah.
Kalau orang mau menyaksikan, saksikan di ruang sidang.
Tapi tidak boleh.
Datang di ruang sidang.
kalau orang sidang nggak cukup
Kata pindah aja nanti ke Balai Senayan.
Kalau ternyata itu tidak bisa memuaskan rasa penasaran publik bagaimana?
Yang lapor sekarang udah jadi bentuk tersangka.
Namanya juga penuntut umum.
Nah kalau nggak puas, ya puasin di kota.
Nanti kita akan lanjutkan.
tetaplah bersama kami di cnn indonesia
Baik, saya sekarang ke Pak Adrianus.
Pak Adrianus, kalau misalnya nanti memang kemudian dilakukan secara terbuka peradilannya begitu ya.
Karena saya berangkat dari pernyataan Kapolri.
Yang sudah langsung lompat ke soal peradilan terbuka seperti kasus Jessica.
Apakah ini nanti akan membawa dampak ke masyarakat begitu?
Ketika yang sudah meyakini bahwa ini salah seperti mungkin Pak Novel.
Bahwa ini sudah salah gitu.
Dengan referensi referensinya masing masing tadi.
Sementara yang satu mengatakan tidak bersalah berdasarkan karena saking terbukanya.
Bagaimana Anda melihatnya?
Apakah ada kajian atau prosedur yang kemudian memang disalahi di sini?
Ya paling nggak itu kerjaan baru bagi kami.
Mengatakan bahwa itu offside gitu ya.
Untuk urusan apa Polri ngurusi peradilan?
Mumpung juga masih hangat soal kasusnya.
Tadi dikatakan mengenai bahwa ada perdebatan.
Yang tidak sepakatnya siapa?
Para ahli atau para penyidik?
Saat gelar perkara ini ya.
Kalau para ahli tidak sepakat itu wajar.
Tapi kalau para ahli, para penyelidik tidak sepakat.
Menurut saya kok.
Dan itu kemudian dikedepankan kepada publik.
Mengesankan lebay ini, gitu ya.
Bahwa apa namanya ada yang tidak sepakat.
Lalu kemudian terpaksa dibuat satu putusan.
Penyelidik tidak sepakat.
Karena memang beda-beda tipis itu.
Kalau kita bicara mengenai soal sengaja.
Soal niat baik, niat buruk.
Itu memang lemah sekali.
Masih bisa perdebatan.
Tapi menurut saya janganlah kemudian dikedepankan.
Nah, memang betul bahwa kita sebaiknya harus sudah mulai memberi perhatian pada konteks penyidikannya.
Bahwa pasal mengenai ITE itu tidak digubris.
Yang digubris adalah pasal mengenai penodaannya.
Padahal di situ menurut saya lemah.
Kalau tadi ada yang.
Ada yang setuju.
Ada yang melihat bahwa di situ ada niat jahat.
Ada yang tidak.
Jadi kalau kemudian di polisinya.
Kemudian mengganti konstruksi pasalnya.
Pertama bisa kemudian lalu.
Yang bersangkutan nanti naik ke penuntutan.
Dengan pasal ITE saja.
Tadi nggak akan terus-terusan.
Nggak akan disepakati oleh jaksa dalam.
Dalam rangka pelimpahannya.
Kalau kita bicara mengenai peradilannya.
Nah, ini menarik juga nih.
Kalau kita bicara.
Itu umumnya sudah habis di awal.
Padahal sebetulnya yang paling menentukan adalah di pengadilannya.
Jadi menurut saya bagi orang-orang.
Atau bagi teman-teman yang tidak happy begitu ya.
Apa namanya, cool down aja.
Nanti pada saat di pengadilan silahkan.
Jadi sengaja dibuat rame di awalnya begitu Anda melihatnya?
Sengaja dibuat rame di awal.
Supaya energinya terkuras di awal.
Saya mengingatkan saya sebagai komentator.
Bahwa sebetulnya jalannya masih panjang, jadi.
Jadi jangan sprint terus-terusan.
Karena nanti pada dasarnya nanti yang sprint yang paling menentukan adalah di pengadilan.
Mas Burhan, kira-kira kalau misalnya gambarannya adalah dibuka.
Peradilannya dibuka secara gamblang seperti itu.
Dengan mencontohkan kasus Jessica.
Kita tahu di kasus Jessica sendiri kan perdebatan publik di antaranya.
Sudah meyakini bahwa yang ini salah.
Yang ini tidak ada bukti dan lain sebagainya begitu.
Nah, ini akan menjadi hal yang sangat berbahaya tidak menurut Anda?
Secara politik misalnya kemudian nanti malah orang akan apatis.
Mengikuti pilkada DKI.
Karena ragu sebenarnya.
Sebenarnya mau memilih kandidat ini.
Tetapi ada kasus ini.
Sementara kandidat yang lain merasa tidak.
Bukan pilihannya begitu.
Terlepas dari masalah legalitas.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Asep tadi.
Kalau misalnya sidang dilakukan secara terbuka.
Ada faktor sosial lain yang harus kita pikirkan secara matang.
Kalau terkait dengan sidang terbuka Jessica.
Itu kan perdebatannya tidak sampai menyentuh masalah yang sakral.
Kalau isu ini.
Ini isu yang sangat sensitif.
Kalau kemudian dibuka.
Meskipun ada perbedaan antara ahli tafsir A dengan ahli tafsir B.
Antara ahli bahasa A dengan yang B.
Tetap saja itu memicu emosi.
Jadi bukan hanya kepala ini yang bicara.
Tapi soal hati yang kadang-kadang.
Itu bisa menimbulkan efek yang mungkin sangat tidak bisa kita harapkan gitu ya.
Jadi saya pribadi lepas dari persoalan legalitas tadi.
Ada persoalan sosial.
Yang harus pertimbangan.
Budaya keagamaan yang harus kita pertimbangkan.
Supaya jangan sampai masuk wilayah situ gitu loh.
Jadi itu yang pertama.
Sebenarnya di negara demokratis mana pun.
Itu ada semacam konsensus.
Itu tidak boleh.
Bukan tidak boleh.
Ditunda terlebih dahulu.
Persoalan yang diduga punya unsur hukum.
Kasus terakhir di Amerika Serikat.
Itu kan ada masalah khusus ya.
Ada surat dari Comey.
Dari direktur FBI.
11 hari sebelum pemilu.
Yang kemudian terbukti menghentikan momentum Hillary Clinton.
Dan Donald Trump menang gitu ya.
Nah, itu kasus yang lama sekali tidak pernah terulang di Amerika.
Sebelumnya pernah ada kasus sebelumnya.
Karena dianggap melanggar konsensus.
Dengan tetapkan sebagai tersangka itu pun.
Itu secara politik sudah dirugikan.
Bahwa kemudian kasusnya nanti mungkin disidangkan setelah pilkada pun.
Tapi cap tersangka itu secara politik, secara elektoral.
Besar kecilnya punya dampak. Dan kalau boleh.
Apalagi kalau disidangkan secara terbuka.
Penyambungan apa Mas Burhan kan?
Ini kan proses lama.
Mungkin duluan kalau mungkin perkiraannya Pak beliau ini.
Kalau apalagi kalau menang misalkan kan.
Persidangan sudah selesai.
Ininya, proses pilkadanya kan.
Ini masih lama, ini kan 15 Februari.
Ini dakwaan dan semua ini panjang ke pengadilan.
Pengadilan itu prosesnya lama.
Nah, status Ahok ya.
Bisa jadi gubernur, bisa enggak. Atau.
Prediksi dia enggak.
Gitu kan, prediksi menang kan.
Itu juga akan menarik nanti di sana.
Nah, tapi yang lebih menarik saya nanti ini.
Ini kan proses politik jalan.
Akan berakhir tanggal 15 Februari.
Sedangkan proses hukum masih panjang.
Jadi tidak mungkin selesai sebelum.
Kalaupun sampai di pengadilan belum tentu diputus.
Apalagi kalau lihat data.
Ahli, 24 saksi ya Pak Kiai.
Lagi bicara soal inkrah atau tidaknya.
Karena sebelum dinyatakan berlaku hukum tetap.
Pak Ahok kalau kesakan menang ya.
Itu doanya Pak Ruhut pasti menang kan.
Kalau saya menang, yang nggak bisa diganti.
Masih harus jalan sebelum BHT.
Jangan-jangan nanti sampai kasasi.
Tidak bisa diganti?
karena undang undang pada sepuluh dua ribu enam belas
Maupun peraturan Kapolri 12 tahun.
2016 ya nggak bisa.
Walaupun sebagai tersangka.
Ya walaupun tadi mungkin beriringannya di politik.
Dulu mungkin maaf ya.
Dulu kan menganggap Pak Ahok jangan jadi calon.
Dengan dijadikan tersangka.
Dia lupa ada apa.
Tidak boleh mundur.
2016 ada peraturan Kapolri.
Pasal 88 tetap.
ya enggak bisa
Calon gubernur itu tidak bisa.
Selama belum BHT ya nggak bisa.
Dua rezim yang berbeda.
Rejim pilkadanya jalan tetap.
Para kadal-kadal itu.
Siapa pun kadalnya kan.
Rejim khusus juga tetap jalan hukumnya.
Nah, jadi dua hal yang akan berjalan.
Malah hukumnya akan tertinggal.
Ini udah jadi gubernurnya siapa pun.
nah saya tidak tahu nanti kalau pak ahok jadi gubernur
Nah, nggak tahu mas-mas ini gimana.
Karena mungkin rakyat Jakarta memilih Pak Ahok.
Ini dugaannya beliau kan.
dugaannya beliau sebaliknya enggak tahu beliau nomor berapa
Saya nggak tahu gitu kan.
Saya bukan partai politik.
enggak pernah urusan sama politik
Saya juga ngerti.
Saya belajar sama Pak Burhan kalau politik mah. Satu.
Saya bukan orang partai politik, maaf.
Penyelidikan atau gelar kemarin.
Itu membuktikan kalau kita bicara testing the water.
Bahwa logika publik itu tidak sama dengan logika hukum.
Bahwa kemudian nanti dibuka lagi di fase penuntutan.
Dan di pengadilan menurut saya.
Akan membuat satu social cost yang menurut saya nggak perlu.
Ada social cost yang tidak perlu ya.
Yang bagi orang hukum itu dingin sekali.
Bayangkan bagi orang yang mendengar di rumah.
Ya kan, wah itu udah ke mana-mana tuh.
Ini satu lagi nih.
Satu hal yang saya sesalkan dari proses ini.
Itu adalah menguatnya gejala anti intelektualisme.
Itu satu gejala yang tidak, apa namanya, yang mengabaikan soal data.
Jadi upaya untuk berpikir secara jernih.
Yang maju adalah emosi.
Nah, itu yang dikorbankan adalah rasionalitas di situ.
Gini, hukum itu mengenal terminologi.
Ini yang sekarang sesat.
Termasuk yang kelasnya atas.
Orang selalu katakan penistaan.
Beda bahasa hukum.
Ada penistaan, ada penghinaan.
Bahasa Belandanya smart.
Sekarang itu konsep asli pasal 56 itu adalah bahasa Indonesia.
Itu PNPS 165 pasal 4 tepatnya.
Kalau penistaan tuh saudaranya hina, dina, nista.
Kalau noda, saudaranya sabun cuci.
Makanya jangan sampai sesat ke masyarakat.
Sekarang ada penyampaiannya ke pasar tadi.
Proses sama sekali.
Karena salah di hukum itu berbeda artinya.
Tadi yang usah membohongi.
Hati hati nanti menggunakan kualifikasi pembodohan dan penistaan.
Karena kalau masuk penistaan sekarang.
Politik hukumnya penghinaan.
Penghinaan delik aduan.
Sedangkan yang benar itulah penodaan.
Karena itu asli penulisan bahasa Indonesia.
Tidak ada di Belandanya penodaan itu.
tadi yang dikatakan
Bisa panjang cerita ini.
Jadi jangan sampai tadi.
Rasionalitasnya jadi terbalik.
Karena ada emosional tadi kan.
Karena proses hukum yang tentu saja prosesnya akan bisa lama.
Dibanding proses politiknya yang bisa akan berakhir Februari.
Dari Akta sendiri melihat.
Jika kemudian Ahok ini akhirnya nanti misalnya terpilih tetap sebagai gubernur.
Walaupun statusnya tersangka.
Ini menjadi masalah tidak buat Akta?
Jangan ditarik-tarik ke arah politik sekali lagi.
Mau Ahok jadi gubernur atau tidak.
Yang pasti proses hukum harus jalan.
Walaupun itu melebihi dari Februari itu.
Mau Februari atau tidak.
Tetap harus kita harus jalan.
Karena kita untuk bukan menjegal-menjegal.
Yang pasti orang melanggar daripada hukum harus ditindak.
Udah itu aja.
Nggak lebih daripada itu.
Ketika masalah status tersangka sudah ditetapkan.
Kemudian tentu saja akan ada pemeriksaan pemeriksaan yang berjalan.
Kebetulan juga sekarang adalah.
Bagaimana Pak Ruhut?
Apakah ini nanti akan mengganggu atau tidak?
Kita ulas lebih lanjut.
Setelah jeda, tetaplah di CNN Indonesia Breaking News.
Saya ke Pak Robikin melihat.
Apa yang tercermin di media sosial ini kan.
Kemudian ada saling dukung.
Kemudian juga saling yang kontra dan lain sebagainya.
Bagaimana sebenarnya meredakan hal ini, Pak?
Ya, di dalam agama Islam itu ada beberapa kaidah.
Misalnya tidak boleh suudzon.
Tidak boleh berburuk sangka.
Misalnya tidak boleh menggunjing.
Misalnya tidak boleh mencari-cari kesalahan orang lain.
dan bahkan ketika mendapatkan kesalahan
Ketika mendapatkan informasi yang belum pasti kebenarannya.
Tanda petik diwajibkan tabayun.
Tradisi itu dalam kurun waktu yang lama terpelihara dengan baik.
Di kehidupan kita.
Tetapi seiring dengan perkembangan waktu.
Dengan majunya teknologi.
Budak itu tergerus.
Orang kemudian mempercayai begitu saja.
Secara take granted.
Atas informasi yang beredar di sosmed.
Karenanya kami sangat berbahagia.
Kalau kemudian seluruh pihak tidak begitu saja mempercayai.
Dan cenderung berhati-hati dalam memberi informasi.
Kalau belum pasti.
Jangan di-share ke pihak lain.
Kalau tidak jelas sumbernya,
Jangan langsung dipercaya.
Bahwa itu adalah sebuah kebenaran.
Permasalahan ini kan sangat sensitif.
Dukung mendukung seperti di media sosial ini.
Bisa menjadi akan.
Semakin memanaskan situasi atau bagaimana?
Dukung mendukung sejauh dilakukan dengan cara-cara yang sportif.
Saya kira nggak ada salahnya.
Yang tidak boleh itu kan kemudian memfitnah.
Kemudian menyematkan isu SARA.
Dalam dukung mendukung atau dalam upaya delegitimasi kepada pihak rival misalnya.
Saya kira itu yang tidak sehat.
Toh di dalam prinsip-prinsip demokrasi misalnya.
Kalau kemudian dalam penyelenggaraan pemilu misalnya.
Maka itu juga harus dilakukan dalam proses penyelenggaraannya.
Tidak hanya kemudian pada saat the election.
Tetapi proses prosesnya juga harus fair.
Kalau kemudian prinsip fairness itu tidak bisa dijunjung tinggi oleh seluruh pihak.
Seluruh pihak ini ada kontestan.
Ada partai politik.
Termasuk juga ada pemilih misalnya.
Penyelenggara itu ada penyelenggaranya.
Ada pengawasnya misalnya.
Maka tidak mungkin bisa dicapai hasil elektoral yang baik.
Maka sekali lagi menjunjung prinsip-prinsip dasar dalam penyelenggaraan pemilu.
Yang fairness itu adalah tidak bisa tidak.
Untuk tidak dilakukan seluruh pihak.
Oke, saya ke Bang Ruhut sekarang.
Bang Ruhut, tadi juga sempat disampaikan bahwa menurut kuasa hukum tim pemenangan Ahok begitu ya.
Mengatakan bahwa tidak akan mengajukan pra peradilan.
Apa boleh tahu alasannya kenapa?
Karena jujur kita katakan, kami kan patuh kepada hukum.
Dan berkaitan dengan ini tugas siapa?
Polisi sebagai Kamtibmas.
Tugas mereka melakukan penyelidikan.
Dan itu mereka sudah lakukan dengan profesional.
Jadi artinya merasa tidak ada yang salah dari proses penetapan tersangkanya.
Sehingga tidak perlu mengajukan pra peradilan.
Kalau kami apa yang terbaik lah.
Karena itu di situ saya ya bangga dengan Pak Ahok ya.
2-3 hari betul apa yang dikatakan Pak Burhan tadi.
Kita sudah dengar beliau akan naik kelas.
Ya, jadi tersangka.
Ahok bicara sama saya, "Bang, saya mau dijadikan tersangka."
Jadi gimana, Ho?
Nggak ada masalah, kita harus patuh bang dengan hukum.
Tapi pra peradilan kan juga jalur langkah hukum sebenarnya.
Langkah hukum memang belum.
Ini mengalah atau memang proses yang dilakukan oleh Polri sudah tidak ada yang salah.
Sehingga tidak mau melakukan pra peradilan, langsung ke substansinya.
Maksud kita sebenarnya biar cepat selesai kan begitu.
Ya, tapi betul apa yang dikatakan para senior, pengamat, ahli.
Antara pilkada dan proses hukum.
Apalagi tadi Kang Asep sudah menyinggung mengenai undang-undang pilkada.
Kalau kami berdoa, insya Allah Ahok menang.
Kaitan dengan masalah hukum ini.
Inkrah itu di dalam undang-undang itu dikatakan.
Itu paling cepat 3 tahun, Bos.
Ah?
Apalagi nggak ditahan.
Nggak dikejar.
Waktu.
Saya clearkan, Mas Indra.
Kan tadi saya nyatat Pak, ya, ke Pak Ahok saya salut tadi kan, apresiasi.
Apa apa, saya terima, saya ikhlas tunggu di pengadilan.
Nah, ketika kliennya yang namanya Pak Ahok sekali lagi ya.
Menyatakan di pengadilan.
Nah, gimana wong dia nggak kasih kuasa-kuasa hukumnya pra peradilan?
Artinya dia nggak mau main pra peradilan.
Jadi kuasanya jangan mau ngajarkan pra peradilan.
Wong kliennya juga nggak mau pra peradilan.
Langsung pengadilan kan.
Terlepas ada putusan pra peradilan Pak Sarpin.
nah kalau saya lihat dalam kasus ini saya juga termasuk yang tidak setuju
Objek apa tersangka menjadi objek apa penetapan tersangka menjadi pra peradilan.
Nah, saya lihat ketika proses formalnya penetapan tersangka cukup bukti atau bukti permulaan ya.
Sudah ngapain mau di pra peradilankan?
Makanya saya bilang, saya apresiasi ke Pak Ahok terlepas apa pun. Kata apa?
Ya sudah, saya ikhlas di pengadilan saja.
Karena Pak Tito ngajak di pengadilan kan.
Dia nggak mau pra peradilan.
Peradilan sembiring maaf ya, sederhana, mudah, biaya ringan kan.
Orang Sumatera Utara itu kita lahir karena orang Batak, orang Jawa, orang Madura, Bapak orang Betawi ya.
Saya orang Sunda.
Kebinekaan itu.
Maka orang Batak telah menyumbangkan ajas hukum namanya.
Maaf sekali lagi Pak ya, tidak masuk penodaan. Itu Pak.
Ajas hukum itu berasal dari Sumatera Utara, Pak Sembiring.
Sederhana, mudah, biaya ringan.
Nah, ketika beliau Pak Ahok mengatakan biar cepat, biar ringan.
Jadi bukan mengalah menurut Anda? Bukan, karena.
Kan prinsipnya gini.
Surat kuasa khusus.
Wong kliennya prinsipalnya nggak mau pengen pengadilan.
Jangan-jangan walaupun dia pengacara.
Kok pra peradilan?
Nggak pasti ditolak.
Mana surat kuasa hukumnya Anda?
Wong kliennya minta cepat pakai aja tadi sederhana mudah biar ringan.
Ngapain pakai pra peradilan?
saya lihat juga seperti apa pak
Kalau pra peradilan juga, saya kira polisi sudah tepat dan benar.
Karena penetapan cukup bukti tadi.
Dua alat bukti sudah terpenuhi kan.
Nah, sekarang mau apa lagi?
keterangan saksi ada keterangan ahli sekali lagi
Formanya kita bicara substansi.
Materi penyelidik yang berbeda tadi bukankah itu bisa menjadi? Itu internal mereka yang.
Betul Nggak bisa. Maksudnya menjadi celah bisa diajukan
Itu kan rahasia tidak akan mungkin terungkap.
Dan seharusnya juga tidak boleh terungkap.
Di sidang juga di pengadilan nggak boleh itu.
Book, sekarang jadi dissenting opinion.
Harusnya yang rahasia.
Masalah soal mensrea tadi?
Itu lain, nanti itu materi di sidang.
Soal sengaja itu willing and waiting.
Apa yang mengetahui dan dikehendaki.
Tapi nanti biarlah pengadilan, nanti hakim yang menilai itu.
Sekali lagi kita hanya bicara formal kan.
Karena yang tahu data semuanya adalah pihak penyidik sekarang kan.
Kita nggak bisa asal komentari.
Secara idealis ya boleh saya di kampus untuk bicara.
Tapi untuk di sini nggak boleh.
Saya juga bisa berbeda pendapat.
Tapi sekali lagi untuk pra peradilan.
Supaya saya sekali apresiasi.
Jadi apa? Kenapa dia tidak mengajukan pra peradilan?
Ya sekarang mungkin dia telah memahami aturan KUHP.
Tadi tunduk terhadap aturan undang-undang.
Bahwa dia tahu bahwa peradilan itu hanya main di formalitas.
Pra namanya juga.
Makanya kembali ke tadi ya.
Kalau memang gelar perkara terbuka terbatas ini akan diteruskan.
Maka mungkin begini.
Pada setiap kasus di mana polisi dicurigai, dibuka aja.
Karena tadi pengalaman pada kami ketika kami menyaksikan dari pagi sampai malam.
Terbuka kok bahwa ini ada dasar ini, ada.
Ada masalah hukum yang kemudian didisputkan.
Begitu ya. Sehingga tadi nggak ada bahwa polisi ditekan dari mana.
Nanti yang di Ahok Ahokan kan banyak.
Seluruh Indonesia, polisi kerjanya cuma begini-begini.
Maka perlu dibatasi kan.
Yang menarik perhatian. Tapi kalau menarik perhatian nanti kan banyak teman-temannya beliau ini.
Kata polisi, gua kerjain gini aja kalian satu.
Bayangin, ini perkara tindak pidana umum. Iya.
Kejahatan luar biasa yang namanya korupsi.
Masa perkara tidak umum kayak beginian bu dirame-ramein terus.
Terlepas apa ininya ya, tapi.
Untuk acara kemarin itu ada cateringnya.
Dari mana itu?
Kalau memaksa polisi untuk berbuat macam-macam juga kan.
Berarti istimewa banget nih penanganannya Pak Novel.
Jangan disebut setengah hati begitu.
Tapi kita lanjutkan setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Ya, baik, kita lanjutkan perbincangan kita.
Saya ingin tanya ke Bang Ruhut. Bang Ruhut.
Pemeriksaan akan berjalan setelah penetapan status tersangka ini.
Ini yang mungkin juga akan bersama dengan jadwal kampanye.
Nah, ini bagaimana mengatur hal ini agar tidak kemudian merasa dirugikan?
Sebenarnya waktu kampanye, tapi polisi tadi kan menyatakan tetap akan berjalan sesuai dengan koridornya.
Kan kita tahu Ahok membawa ke MK kan mengenai masalah cuti.
Dia kan mau kerja.
Kan? Dipanggil yang berwajib juga kerja kan?
Kami sudah ada tim kok yang bisa turun ke lapangan.
Jadi tidak perlu mengganggu kampanye dari seorang Ahok Jarot ini.
Bahkan kita kadang-kadang belusukan itu.
Ya Pak Ahok ke mana, Pak Jarod, tim juga ke mana, ke mana.
Dengan baju kotak-kotaknya kami.
Mungkin karena Ahok sudah memberikan bukti.
Yang lain masih janji kan itu.
Dan rakyat Jakarta sangat merasakan.
Ya kalau petahana kan pasti begitu kan.
Iya, tapi kan banyak juga.
Tapi Oh, jadi tidak.
Jadi pasien KPK apa.
Kalau dia kan anti korupsi.
Itu fakta kan?
Seberapa mengganggu Mas Burhan kira-kira nih?
Kalau dari Jadwal pemeriksaan dengan kampanye.
Kalau dari data survei sebelumnya.
Memang efek elektoralnya besar.
Kurang dari separuhnya yang mau memilih.
Jadi efek agama atau etnik itu independen.
Kalau bahasa statistiknya ya.
Independen artinya dia puas tapi nggak memilih.
Atau dia puas, tapi saat yang sama.
Karena Ahok bukan bagian dari mereka.
Bukan minah tapi minhum.
Itu ya nggak memilih.
Jadi independen antara performance, agama, etnik.
Cuma memang kalau dibandingkan sama pemilu 2012.
Efek agama atau etnik itu secara koefisien itu lebih gede dampaknya.
Sama-sama punya efek, punya prediktor gitu ya.
Tetapi lagi-lagi sebenarnya yang kita harapkan.
Sebenarnya kan naik kelas nih dari persoalan.
Persoalan pilihan hanya didasarkan pada faktor primordial.
Ukurannya kan seharusnya pada asas meritokrasi kan.
Apalagi Jakarta gitu.
Maksud saya Jakarta dengan komposisi ses ya.
Pendidikan pendapatan 5 kali lipat lebih baik dari proporsi nasional.
Itu seharusnya kan cara pandang mereka untuk memilih.
Terhadap kinerja incumbent ataupun lawan incumbent.
Itu didasarkan pada semata mata apakah orang ini layak atau tidak.
Untuk menjabati posisi yang sangat krusial.
Nah, kalau Jakarta saja gagal memberikan contoh.
Untuk memberikan pilihan di.
Didasarkan pada faktor-faktor yang tadi primordial.
Lagi-lagi yang muncul lantas bagaimana dengan daerah lain?
Yang tingkat pendidikan pendapatannya jauh di bawah rata-rata warga Jakarta, itu satu.
Yang kedua, ini pelajaran penting karena bagaimanapun suka tidak suka.
Ada banyak pendapat yang mengatakan majority privilege bermain dalam konteks ini.
Kalau misalnya Ahok itu maju di Pilkada Aceh misalnya.
Apakah dapat keistimewaan semacam ini?
Dalam pengertian polisi dengan gegap gempita ya.
Antusias memprosesnya, kemudian seorang presiden ke sana kemari gitu ya.
Untuk tanda kutip menenteramkan emosi massa.
Dan apakah akan terjadi juga demo besar misalnya?
Kalau misalnya calon yang mengeluarkan pernyataan ini.
Itu dari daerah lain yang tidak memiliki efek politis sebesar Jakarta.
Itu pertanyaan kedua.
Saya pribadi menganggap pernyataan Ahok dalam kasus Al-Maidah 51.
Tetapi untuk masuk ke wilayah hukum.
Tunggu dulu, ada banyak pakar yang berbeda pendapat. Gitu.
Tetapi untuk melihat bahwa dia telah mengeluarkan pernyataan yang.
Kalau memang itu ukurannya, ya tunggu tanggal 15.
Apakah itu dihukum atau tidak oleh masyarakat?
Dipilih atau tidak.
Pilih atau tidak gitu loh.
Tetapi kalau untuk masuk wilayah hukum.
Kan dari awal sudah banyak yang berbeda pendapat ya.
Termasuk dari kalangan agamawan.
Jadi lagi-lagi ini jadi semacam ujian kita sebenarnya sebagai bangsa ya.
Untuk naik kelas.
Kalau lagi-lagi ukuran memilihnya hanya didasarkan pada persoalan primordial.
Jangan lupa Indonesia ini bukan hanya punya orang Islam.
Punya orang Kristen, punya orang Katolik, punya orang Buddha, punya orang Hindu.
Indonesia ada karena ada agama-agama itu gitu.
Jangan semata-mata karena majority privilege.
Yang kemudian membuat orang punya kesan.
Kalau ada orang di luar dari mayoritas yang punya potensi menang.
Kemudian digagalkan dengan segala cara.
Kesan itu yang harusnya kita bisa hilangkan.
Apalagi kalau nanti masuk ke persidangan terbuka.
Kan tadi kan persoalan sensitif agama tadi.
Jakarta ini kan mayoritas orang Islam.
Misalkan Pak Ruhut bukan ini ya.
Doanya Pak Ruhut kan.
Nanti 15 Februari nanti Pak Ahok menang.
Apa bisa diartikan?
Bahwa selama selamanya nggak ada masalah dengan Pak Ahok.
Secara politik itu dilihat gitu.
Kan bisa aja nanti kan 15 Februari Pak Ahok menang.
Padahal mayoritas di DKI ini orang Islam gitu kan.
Padahal dikatakan tadi Pak Ahok itu menodai agama.
Nah ternyata, nah sekarang kaitannya bisa nggak begitu?
Ini kan andaikan ya.
Karena kan beliau lebih tahu persepsi kan dari politik.
Kalau saya hukum, makanya saya tanya beliau, belajar sama beliau.
Semacam ini kan sudah dipakai.
Pada waktu Pak Jokowi dengan Ahok.
Maju sebagai calon gubernur.
Meskipun bukan nomor satunya ya yang non muslim.
Tapi kan isu itu sudah dikoreng, sudah dieksploitasi.
Efek agama atau etnik itu signifikan.
Tapi koefisiennya itu di bawah efek performa.
Karena kepuasan terhadap incumbent saya itu lemah.
Akhirnya masyarakat mencari alternatif begitu.
Nah, sekarang itu udah mulai kebalik gitu loh.
Yang kemarin kan juga selain isu agama kan isu suku kan.
Betawi sama Jawa.
Biasanya koeksis.
Jadi kebetulan ada koeksis, maksudnya ada paralel gitu ya.
Isu agama sama etnik.
Meskipun bisa dipisahkan sebenarnya dua-duanya.
Kan tidak selamanya misalnya yang etniknya A pasti agamanya A dan seterusnya.
Nah, buat saya sih simple.
Buat saya simpel. Ini.
Ini ke depan ini apa namanya sampai dua.
Februari tanggal 15 ini.
Itu cobalah cari.
Saya pribadi mengkritik keras Ahok dalam soal kebijakan reklamasi, soal penggusuran.
Tapi kalau kemudian apa namanya isu yang bisa kita uji dengan rasionalitas yang baik.
Dengan data yang jelas itu dikalahkan oleh isu isu primordial ini.
Yang seperti ini maksudnya?
Yang seperti ini gitu ya.
Itu kan jadi kita melewatkan kesempatan berharga untuk menguji petahana.
Didasarkan pada kinerja dia gitu.
Orang lupa bahwa ada agenda lain yang seharusnya.
Anda energinya akan tersedot ke situ saja.
Persis. Makanya muncul gejala anti intelektualisme tadi.
Anti intelektualisme itu bukan berarti kita bukan orang pintar saja yang ngomong.
Orang yang tidak punya titel sarjana pun kalau kemudian dia bisa memakai ukuran data yang clear.
Punya aturan main yang jelas tadi yang disampaikan Pak Adrianus maupun Kang Asep.
Itu dia intelektual.
Nah, yang sekarang orang pintar pun dengan gelar sarjana yang berteret-teret gitu ya.
Itu mengabaikan soal data.
Yang muncul adalah emosi.
Nah, itu yang paling dirugikan adalah kita semua.
Jadi kalau sudah anti intelektualisme yang mengemuka.
Korban pertama dari anti intelektualisme adalah kebenaran.
Orang beradab itu parameternya harusnya kinerja kan.
Itulah kenapa kemudian perlu dibedakan.
Antara peristiwa hukum dan peristiwa politiknya.
Pilkada dan segala macam yang terjadi itu adalah proses politik atau peristiwa politik.
Sementara terkait dengan Al-Maidah 51 adalah peristiwa hukum.
Hemat saya agar kemudian gejala menurunnya tanda petik tingkat intelektual.
Banyak pihak untuk membaca peristiwa ini.
Satu di antaranya harus dipisahkan pola penyelesaiannya.
Biarkan hukum bekerja, tapi secara paralel biarkan juga politik berjalan.
Sebagaimana seharusnya.
Tidak kemudian saling mengintervensi.
Membiarkan dua-duanya bekerja dengan baik, saya kira itu solusi.
Agar kemudian tidak terjadi karut marut itu.
Oke, Pak Novel, saya ingin meminta kepastian begitu.
Kalau tadi Anda disebutkan tadi juga menghormati proses hukum.
Nah, proses hukum ini kan berarti mengikuti prosesnya.
Bukan sejak awal sudah memiliki keyakinan bahwa kemudian ini salah, salah, salah.
Nanti kalau misalnya kemudian putusannya berbeda dengan apa yang Anda yakini.
Akan bisa menimbulkan kegaduhan.
Nah, ini saya ingin yakinkan.
Jadi Anda menghormati proses hukum, menyerahkan ini kepada proses hukum atau bagaimana?
Anda masih memegang keyakinan itu?
Kita tetap untuk menghormati proses hukum yang ada.
Tapi proses hukum yang berkeadilan.
Bukan proses hukum yang diintervensi dengan kepentingan politik. Gitu.
Ini Anda melihat sudah ada intervensi tidak?
Sejauh ini saya melihat ini diulur-ulurnya proses demi proses itu sudah ada intervensi politik yang luar biasa. Gitu.
Seharusnya itu kan proses yang sangat cepat yang kita lihat yang berbarengan dengan kasus ini, yaitu adik-adik kita di HMI.
Itu sangat cepat sekali.
Langsung ditahan, langsung sebagai tersangka langsung ditahan.
Sampai masuk ke kemudian pendaftaran pemilu di KPUD.
Sampai saat ini pun nanti ini adalah kita lihat lebih tadi Pak ini ahli hukum sudah sebutkan yang luar biasa.
Itu karena kenapa?
Karena kepentingan politik sampai sebegitunya gitu, dibawa, diulur-ulur.
Kita padahal proses proses yang sebelumnya, lagi-lagi kita mengacu kepada yang ada itu sangat sebentar dan sangat mudah.
Hal bukan yang rumit dalam permasalahan ini.
Hal yang gampang, hal yang mudah.
Padahal yang diceritakan banyak tadi itu sangat mengistimewakan kasus ini sehingga semua sampai kemudian dikawal berlebihan menurut Anda?
Ini artinya sudah ada indikasi campur politik yang luar biasa.
Bukan politik yang biasa lagi, bahkan ini politik yang luar biasa.
Karena berbarengan dengan pilkada ini.
Misalkan gini, ini kan kita percaya tadi menghormati proses hukum.
nah kebetulan saya percaya nih pengadaan utara karena itu kan ke utara
ini hakim utaranya sekalipun
Ini hakim utaranya sekelas kelas Albertino.
saya tahu prosesnya
Ketua pengadilan betul-betul kalau disembelih itu ya bukan keluar darah, tapi getah.
Misalkan sekali lagi saya.
Nanti sampai ke hakimnya tadi, ditangani oleh hakim hakim kelasnya Albertino lah gitu kan.
Jadi kita tetap upaya-upaya daripada penegakan hukum ini kita cari.
Kan bukan sekelas daripada Albertino yang lain.
Kan yang lain masih ada pakar-pakar.
Enggak, ini misalkan kalau saya kenal nih ketua pengadilan utara itu pasti ke utara.
Ketua pengadilan satu persis ya.
Misalkan ditangani Albertina Ho lah yang kita kenal.
Udah orang siapa siapa pun.
Ini sekelas Artijo lah orang-orang ini kan.
Nah, itu putusannya bebas ini misalkan.
Sekali lagi umpamanya gitu kan.
Nah, gimana akan.
Kita lihat presentasi yang ada saja.
Nggak usah terlalu jauh-jauh.
Terlalu berpatokan dengan apa yang sudah.
Yang belum terjadi.
Tapi kita berpatokan sebelum yang terjadi.
Itu semua udah terjadi.
Artinya kalau kita lihat presentasinya, ambil dong yang terbanyak.
Jangan yang sedikit.
Artinya kalau sedikit itu ada keganjilan, ada keanehan.
Ini bukan hal yang baru.
Ini hal yang berulang-ulang.
Hal yang berkali-kali.
Jadi intinya masih akan melihat nanti prosesnya seperti apa.
Kalau menurut Anda tidak berkeadilan, Anda akan melakukan.
Tapi masih koridor hukum ya?
Dalam koridor hukum.
Pasti itu Anda bisa jamin seperti itu.
Dalam proses koridor hukum.
Nggak lebih daripada itu.
Setuju Anda kalau proses akan tetap dalam koridor hukum?
Kita negara hukum. Ya.
Dan kita, karena saya orang hukum.
Nggak bisa case satu dengan case yang satu kita samakan.
Ada pepatah lain lubuk lain ikannya.
Jadi kalau semua kita samakan ya rame nanti.
Jadi nggak bisa dipandang semuanya harus sama.
Oh, harus sama nggak bisa.
Artinya diskriminasi berlaku.
Kalau sudah begini.
Ini kita dari tadi.
Kita bicara hukum.
Iya, bicara hukum.
Hukum itu bukan ilmu eksak.
Dua tambah dua tidak selalu empat.
Bisa 6, 7, 8, 9.
Tolonglah, ini ilmu sosial.
Jangan kita jadikan ini ilmu eksak.
Saya rasa dunia pun tahu itu.
Intinya kita semua harus sepakat bahwa apa pun yang dilakukan kalau tidak puas.
Sepakat di awal seperti perbincangan ini dimulai.
Menghormati proses hukum.
Mengapresiasi apa yang dilakukan oleh para penegak hukum. Itu ya.
Kita pegang di situ dulu.
Walaupun ada perbedaan pandangan.
Tapi kita akhiri perbincangan kita malam hari ini.
Terima kasih Bapak-bapak narasumber telah bergabung bersama kami.